Tadi kayaknya di belakang Gendis ada seseorang.
Dia kan sahabat gue ya.
Harusnya tuh ya bantuin gue dong.
Apa sih kurangnya diri gue?
Gue.
Sampai cowok tuh gak ada.
Selain Galang.
Rambut adalah mahkota wanita.
Hair extension menjadi tren di kalangan banyak wanita, terutama artis dan sosialita.
Hair extension selain mudah dipakai juga.
Selama ini kan rambut gue kan pendek, gak pernah panjang.
Gue harus rambut panjang.
Beauty salon harga pelajar.
beauty salon harga pelajar
Ya, lumayan.
Mbak. Silahkan duduk.
Mau perawatan apa?
Di sini spesialisnya hair extension yang lagi booming itu loh, Dek.
Kebetulan banget, Mbak.
Saya emang pengen hair extension.
Tapi pinginnya yang sepinggang bisa?
Kebetulan saya ada rambut yang baru datang.
Yang panjangnya sesuai dengan keinginan adik.
Kalau gitu saya ambil dulu ya rambutnya.
Ini, Dek, rambutnya.
Bagus kan? Cantik?
Bagus banget, Mbak.
Saya pasang dulu ya.
Ini biasa lampunya suka konslet.
Ada apa sih?
Tadi ada perempuan, Mbak.
Di sini tuh nggak ada perempuan lain selain saya.
Enggak, tadi ada perempuan botak.
Itu mungkin hanya perasaan Ade aja.
Yuk kita lanjutkan lagi.
Mbak cantik banget.
Bagus banget, Mbak.
Panjang rambut sendiri dengan panjang karena disambung.
Rambut sambungan itu auranya tuh lebih terpancar karena dia gabungan dari rambut orang lain.
Jadi aura adik ini lebih keluar, lebih cantik.
Kalau gitu Mas dari dulu aja ya rambut saya panjang kayak gini ya, Mbak. Iya.
Gile, tuh cewek cakep bener.
Iya, kayak bidadari dari kayangan.
Gak sia-sia emang gue.
Hah, untuk sambung rambut.
Udah terpesona kan?
Itu kan Gendis.
Rambut lu panjang banget.
Lu nyambung rambut?
Loh, lo gak tahu?
Biasanya tuh rambut-rambut kayak gini tuh diambil sama orang yang udah gak ada.
Alex meninggal dunia. Jadi gue minta sama lo, mendingan ini lepas.
Lang, lo pikir gue nyambung rambut kayak gini gak pakai duit?
Enak banget lo ngomong kayak gitu. Suka-suka gue lah. Rambut pendek kek, panjang kek. Iya.
Iya, bukan maksud gue kayak gitu. Maksudnya lu boleh.
Manjangin rambut tapi alami gitu loh, jangan disambung kayak gini.
Gue takut lo kenapa-napa.
Gak usah sok peduli deh lu.
Ya, gue cuma ngingetin kan sebagai sahabat lo.
Bukannya kayak begini.
Nyebelin banget sih.
Kalau lo emang gak suka, lo jauh-jauh dari gue.
Tadi kayaknya di belakang Gendis ada seseorang.
tidak ada yang tahu
tidak ada yang tahu
Siapa?
tidak ada yang tahu
tidak ada yang tahu
Habis mimpi serem lagi, malah ditinggal.
Ih, Mama kok lama banget sih?
Ngelayat doang aja sampai semalam ini.
Apa jangan-jangan maling ya?
Gak ada apa-apa. Gak ada apa-apa. Oh iya.
Tetangga sebelah kan ada yang meninggal.
Pasti suara nangis tadi tuh yang layat deh.